Saudara, tiga jenazah korban kecelakaan pesawat di BSD Tangerang Selatan dibawa ke RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Pesawat milik Indonesia Flying Club ini jatuh saat terbang dari Bandara Tanjung Lesung menuju Bandara Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Tiga jenazah korban kecelakaan pesawat di BSD Tangerang Selatan tiba di Rumah Sakit Polri sekitar pukul 17 lewat 20 menit.
Jenazah tiba dengan 3 mobil ambulans.
Tiga jenazah ini merupakan pilot dan dua penumpang pesawat ringan jenis Tecnam P2006T yang jatuh di kawasan BSD Tangerang Selatan.
Telah terjadi kecelakaan pesawat Indonesia Flying Club yang dari Pondok Cabe mengalami kecelakaan di wilayah BSD Serpong ini pada pukul 14.00 WIB.
Untuk kita sampaikan bahwa korban yang meninggal dunia.
Ada 3 orang, ya dari pilot, kopilot, termasuk engineer-nya. Ya.
Sekarang tiga jenazah tersebut dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati Polri untuk melaksanakan identifikasi.
Untuk sekarang kita serahkan kepada KNKT untuk melaksanakan identifikasi tentang kejadian kecelakaan tersebut.
Baik, masih dalam proses penyelidikan dari KNKT.
Nanti akan disampaikan juga, tidak ada dari warga situ.
Pak, itu tujuan mau ke Pondok Cabe ya Pak, mendarat?
Pak, selain jenazah itu ada lagi Pak yang ditemukan di pesawat, Pak?
Ya baik, untuk sementara kita sampaikan itu karena dari KNKT masih melaksanakan identifikasi.